Dok, saya ingin istri saya secepatnya pulang ke rumah.
Seperti yang saya jelaskan kemarin sebelumnya kepada Bapak.
Bahwa perawatan Ibu Meli di rumah itu jauh lebih baik.
Saya akan persiapkan semuanya.
Bapak bisa bawa pulang Ibu Meli dalam hitungan hari.
Terima kasih, Dok.
Itu kan Nathan sama Salma.
Pasti dia itu pergi diajak sama gengnya Salma yang gak jelas itu.
Kamu di sini juga ya?
Eh, kamu mau nonton Karamel juga ya?
Jadi dia juga nonton Karamel bareng gue.
Mendadak hawa di sini panas deh.
Pada pergi.
Aku udah kasih seluruh hati aku buat kamu.
Tapi kenapa kamu lebih memilih mendampingi istri kamu yang sakit jiwa itu, Mas?
Nathan keluar dari pagi, Tuan.
Sampai sekarang belum pulang.
Karena ada hal penting yang ingin saya bicarakan sama dia.
Ih, apaan sih?
Gue nonton konser musiknya sama Rama Afifah aja.
Biar lo nontonnya barengan sama Kak Adit sama Kak Budi aja ya.
Gak usah sama gue.
Rama Afifah.
Temenin gue ke toilet ya.
udah ketamu lo aja susah banget sih sal

Pemirsa, seperti yang bisa Anda saksikan sekarang.
Yang biasanya cuek sama lawan jenisnya.
Kini harus memperjuangkan cintanya.
Gimana menurut Anda?
Benar sekali, Saudara Budi.
Perasaan yang dialami seorang Nathan saat ini.
Bisa digambarkan dalam sebuah lagu dangdut.
Lagu apa itu, Pak?
Ini cocok sekali.
Sih lagian.
Kan udah gue bilang.
Pakai nganterin Nathan belajar bareng segala.
Jadi gini kan kejadiannya.
Fah, udah deh.
Gak usah marahin Salma terus.
Untuk jauhin si Nathan itu.
Rama, Afifah.
Sekarang Salma masih sama Rama sama Afifah kok. Kita.
Kita baru aja selesai belajar.
Terus sekarang kita mau itu.
Mau nonton konser musik di kafe.
Gak apa-apa kan, Pa?
Apa Papa mau ngomong sama Rahma atau Afifah?
Iya, lagi bareng-bareng kok. Ah.
Iya, siap Om.
Iya, aku nanti kalau misalkan udah selesai.
Ini tuh udah yang keberapa kalinya gue bohong sama bokap nyokap lo.
Aduh, kayaknya fix banget deh gue jadi bakal anak durhaka.
Ya ampun, Afifah.
Gue itu mau belajar bareng sama Nathan.
Pasti bokap gue bakalan marah banget sama gue.
Aduh, udah deh.
Sekarang kita emang beneran mau nonton konser kan?
Oh iya.
Berarti gue gak jadi anak durhaka ya? Iya.
ya udah mending kita tanya waktu dulu
Habis itu kita masuk.
Yuk. Ya udah. Aduh, aduh, aduh, kenapa? Aduh.
Aduh, gak tau nih.
Kaki gue kram gitu.
Kebanyakan dengerin lo ngomong.
Gak apa-apa.
Masih bisa jalan kok. Terima kasih yang udah datang.
Buat nonton penampilan kami.
Kayaknya malam ini tuh.
Karena Mel perform pecah banget.
Tapi mendingan sekarang kita langsung pulang aja yuk.
Soalnya nanti kalau misalkan kelamaan.
Bokap gue pasti bakalan marah lagi sama gue.
Ya, kalah gercep lagi lu, Dok.
Kaki gue, Nat.
Kaki gue sakit banget.
Kalau gitu kita ke sana ya.
Dok, jadi. Ya, kebiasaan. Dok, tunggu, Dok. Ya.
Sekarang kram lo udah mulai hilang kan?
Udah mendingan kaki gue. Salma, aduh, aduh, lo gak apa-apa kan?
Gue gak apa-apa kok, Fah. Cuman emang kaki gue masih agak kram sedikit.
Pasti semua ini gara-gara Kak Dinda deh. Jahat banget sih tuh Kak Dinda.
Pasti Kak Dina gak sengaja kok. Udah ya, gak usah dibahas lagi. Lagi pula kan gue gak apa-apa.
Sal, lo tunggu sini ya.